Hentikan! Atau dia akan mati.
Apakah penawar racun itu sudah didapatkan?
Aku sudah tidak sabar ingin segera memulihkan posisi Dinda Subanglarang.
Yang tidak seharusnya dia menjadi pelayan.
Akhirnya hamba dapat menemukan obat penawar racun ini.
Hamba harus segera kembali ke Pajajaran.
Siapa Kisanak?
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Mana penawar racun itu?
Kamu diutus oleh Rai Prabu Siliwangi.
Untuk mencari penawar racun ular dumung raja.
Serahkan kepadaku.
Hamba hanya menyerahkan penawar racun ini kepada Prabu Siliwangi.
Apa bedanya, Kisoma?
Apa kamu tidak percaya kepadaku?
Rupanya kamu berani melawanku, Kisoma.
Gunakan jurus andalanku. Dasar manusia.
Tadi kita berdua aja. Suara apa itu, Kang? Ayo, Kang. Kang, kambingnya mati, Kang.
Dan sekarang giliran kamu yang menjadi mangsa kamu. Raja Zulu, syukurlah kau.

Mah. Oh, mah apa tuh, Mas? Mayat. Mayat. Hei, mayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf pemirsa, sinetron kembalinya Raden.
Kian Santang Besok tidak tayang. Seperti ada yang bicara. Kita yang bicara. Akan tayang kembali.
Hari Selasa pukul 20.20 bagian Barat. Waktu Indonesia Hanya di MMC TV. Yeay, kebagian.